Pengacara keluarga pimpinan anggota Islamic State of Iraq and Syria, ISIS, asal Indonesia, Bahrun Naim,
Meyakini bahwa Bahrun Naim masih hidup hingga ada kabar resmi tentang kematiannya.
2 bulan yang lalu, Bahrun Naim sempat menghubungi keluarganya di Solo, Jawa Tengah.
Beredar kabar di berbagai media sosial bahwa Bahrun Naim, terduga dalam sejumlah serangan teror di Indonesia, tewas.
Kabar ini diragukan pengacara keluarga Bahrun Naim di Solo, Anis Prejo Ansyari.
Menurutnya, Bahrun Naim sempat menghubungi keluarganya Oktober yang lalu.
Anies mengatakan pihak keluarga sampai sekarang belum mendapatkan kabar resmi dari pihak pemerintah terkait meninggalnya Bahrul Naim di Suriah.
Teman-teman Bahrun Naim juga belum ada yang mengabarkan kondisi terakhir di sana.
Sebelum ada kepastian, keluarga meyakini sebagai kabar bohong.
Ia mengakui kabar meninggalnya Bahrun Naim di Suriah juga menyebar di grup aplikasi WhatsApp.
Pemerintah dalam hal ini memiliki kewajiban untuk mencari kebenaran kabar tersebut.
karena tidak ada yang bisa dikawal

Mereka berharap dalam waktu dekat sudah memperoleh kepastian.
Begini, itu berdasarkan screenshot dari WA, grup WA.
Pertama, keluarga melihat validitasnya seperti apa, apakah itu memang benar.
Terus kemudian mestinya kan harus dilacak dulu siapa itu penyebar pertama itu siapa dulu.
Sebab sampai detik ini, tadi pagi saya datang ke sana.
Belum ada pemberitahuan.
Apa pun, termasuk siapa Bahrun Naim tidak telepon, keluarganya juga yang lain juga tidak telepon.
Jadi keluarga tidak tahu apa-apa tentang ini.
Ia mengatakan keluarga masih menganggap Bahrul Naim sebagai keluarga besar serta sebagai anak.
Terkait maraknya aksi-aksi yang dilakukan Bahrun Naim, keluarga tidak terlibat.
Dan mereka berharap dalam waktu dekat ada kabar pasti terkait keberadaan Bahrul Naim di Suriah dari pemerintah.
Kalau dibiarkan simpang siur seperti ini, warga justru menjadi cemas.
Kartika Bagus, Solo.